Hidup tanpa penglihatan bukanlah penghalang bagi seorang perempuan, Elizabeth Philip.
Untuk berkarya bagi masyarakat.
Tak hanya membuka pelatihan kerja, ia juga menggagas peternakan sapi.
Hingga memberikan pelatihan pemeliharaan burung hantu di Desa Tlogoweru, Demak, Jawa Tengah.
Sejak tahun 60-an, Tlogoweru menyandang predikat sebagai desa tertinggal.
Puluhan tahun desa ini dilanda kemiskinan.
Namun kondisi itu berangsur berubah sejak Elizabeth Philip atau Elis masuk desa Tlogoweru pada 2007.
Apa yang pada akhirnya menggerakkan hati Ibu untuk membangun desa ini melalui beberapa terobosan-terobosan begitu?
Belas kasihan yang ada di hati, yang Tuhan taruh dalam hati saya.
Dan kepengen mementaskan masyarakat ini dari kemiskinan.
Sempat penolakan pada saat itu, pada saat pertama kali?
Ya pastilah dicurigai karena mereka melihat faktor kulit saya.
Mereka tahu bahwa saya ini orang keturunan dan juga orang Kristen gitu kan.
Pasti pertama kali ditolak karena ini adalah desa mayoritas Muslim.
Yang terkenal juga dengan garis keras gitu kan.
Tapi karena saya waktu itu menjawab kecurigaan mereka dengan satu kepastian.
Bahwa saya masuk ke sini hanya punya tujuan untuk mementaskan desa ini dari kemiskinan.
Tidak akan mengkristenkan, tidak akan merubah agama apa pun.
akhirnya mereka mau bekerja sama
Akhirnya diterima dan saya buktikan sampai hari ini saya juga nggak pernah mengkristenkan mereka.
Perlahan uluran tangannya berhasil mengubah wajah desa Tlogoweru.
Program penggemukan sapi menjadi langkah awal meningkatkan perekonomian warga desa.

Ki gak tahu. Biasanya.
Tidak hanya itu, ia juga menggagas program investasi air melalui sumur pantek atau sumur bor.
Mengingat tanah di desa ini jauh dari subur akibat kekeringan bertahun-tahun.
Semangat Elis memajukan sektor pertanian menular pada para petani di desa ini.
Bersama warga, Elis turut menggagas pemberantasan hama tikus.
Dengan memanfaatkan burung hantu jenis Tyto alba.
Hingga awal Januari 2017, ada 150 rumah burung hantu atau rubuha.
Pertanian di desa ini.
Pemanfaatan Tito Alba di desa ini membuat Logowuru dinobatkan sebagai desa percontohan.
Pengembangan Agensi Hayati Burung Hantu Tito Alba.
Kini para petani di desa ini tak perlu lagi bersusah payah memberantas hama tikus.
Warga bisa menggunakan waktunya lebih banyak untuk kegiatan produktif lain.
Awalnya Elis memiliki penglihatan yang normal.
Namun kecelakaan yang ia alami pada usia 21 tahun.
Membuat mantan guru taman kanak-kanak ini mengalami kehilangan penglihatan.
Baginya, hidup tanpa penglihatan tidak menjadi penghalang untuk berkarya.
Memberi manfaat bagi masyarakat luas.
Saya cuma ingin berpesan, mari selama kita hidup.
Jangan cuma berdasi dan bergengsi, tapi biarkan hidup kita berfungsi.
Bagi lingkungan orang-orang di sekitar kita, pasti Tuhan juga berkati kita.